Bagi para pemain PB Jaya Raya, disiplin dan kerja keras adalah kunci untuk meraih prestasi.
Hampir setiap hari, 94 atlet binaan PB Jaya Raya dari kelompok umur 13 hingga 19 tahun ini.
Harus menjalani dua sesi latihan pada pagi dan sore hari.
Hasilnya, sejarah panjang klub yang berdiri pada tahun 1976 ini.
Diisi oleh sederet pemain yang memiliki tradisi juara.
Tempaan saat berlatih di PB Jaya Raya juga membawa pengaruh besar terhadap perkembangan karir bulu tangkis.
Susi Susanti dan Chandra Wijaya, dua legenda bulu tangkis tanah air.
Susi adalah peraih medali emas tunggal putri Olimpiade Barcelona 19.
Dan Chandra meraih medali emas ganda putra di Olimpiade Sydney tahun 2000.
Saya setahun di Jaya Raya, akhirnya saya dipanggil ke
Ya, kalau persaingan pastinya keras lah ya.
Jadi waktu itu saya masuk ke Jaya Raya pun sebetulnya saya paling kecil.
Jadi waktu itu saya masih di usia 14 tahun, saya masuk.
Sedangkan yang ada di sana sudah rata-rata udah junior ya.
delapan belas sembilan belas bahkan pemain pemain yang sudah masuk ke tim nasional
Kalau saya melihatnya pastinya pembinaan yang berkesinambungan.
Juga support baik secara bukan hanya material, moral juga.
Terus karakter dan ya latar belakang.
Dari para pembinanya yang memang sangat punya hati ya.
Jadi termasuk saya juga terinspirasi dengan Pak Ciputra almarhum.
Yang memang memberikan support luar biasa.
Sehingga apa yang saya lakukan sekarang ini juga sekarang karena memang saya punya hati.
Punya cinta, punya semangat, punya visi misi ke depan gitu.
Selama ini, PB Jaya Raya memang dikenal sebagai salah satu klub.
Yang kerap mencetak pemain pemain handal di sektor tunggal putri dan ganda putra.
Salah satu pemain tunggal putri binaan PB Jaya Raya yang diharapkan dapat menjadi penerus Susi Susanti.
Adalah Thalita Ramadhani Wiryawan.
Mengenal bulu tangkis sejak berusia 5 tahun.
Thalita mulai bergabung di PB Jaya Raya pada tahun 2017.
Pada 2022, Thalita sukses menjadi juara di sirkuit nasional A di DKI Jakarta, Bandung, dan Purwokerto.

tapi kebetulan kebetulan kebetulan kebetulan kebetulan kebetulan kebetulan kebetulan

Untuk kelompok umur 17 tahun.
Tapi tentunya apa yang diraih Talitha hingga sampai di titik ini.
Butuh pengorbanan dan usaha yang tidaklah semudah membalikan telapak tangan.
Harus juara terus, juara terus ya sampai bisa masuk sini susah.
Galak nggak sih pelatih-pelatih di Jaya Raya?
Ada yang galak, ada yang enggak.
Ya, pelatih saya kadang termasuk.
Mas Taufik itu?
Galaknya gimana kalau Mas Taufik?
Ya galak gitu kalau misalnya apa, kok diberitahu apa kayak nggak nyambung gitu, marah gitu kadang.
Dimarahin gitu, ngomel gitu.
Tapi mentalnya harus kuat dong sebagai pemain ya.
Tapi kalau promosi degradasi itu tiap berapa bulan sih kalau di sini?
Gimana tuh prosesnya?
Ya dilihat dari apa turnamen kayak hasilnya tuh bagus apa enggak.
Kalau nggak bagus dalam 6 bulan itu ya digugur.
Di mata pelatihnya, Thalita memang salah satu pemain dengan bakat dan kemampuan yang menonjol.
Kalau boleh dibilang.
Kalau main game di antara berempat ini paling menangan Talita.
Kalau di antara pemain-pemain seangkatannya.
Ya ini satu grup ini.
Jadi padahal mereka kan taruna lebih tua.
Namun tentunya dalam hal kemampuan bermain bulu tangkis.
Masih banyak hal yang perlu ditingkatkan oleh Talitha.
Salah satunya adalah soal footwork yang dianggap menjadi salah satu kelemahannya.
Semakin berkembangnya permainan bulu tangkis di dunia.
Juga mengharuskan pelatih menyesuaikan program latihan yang diberikan kepada anak anak asuhnya.
Sekarang ini zamannya bukan kayak zaman game 15.
Pindah poin masih ada sekarang, gimana caranya secepat mungkin dapat poin.
Jadi dan bagaimana caranya mukul seefisien mungkin.
Nggak ada yang narik, ngayunnya panjang, nggak ada.
Semua serba efisien.
Setiap klub atau perkumpulan bulu tangkis memiliki caranya masing-masing.
Untuk mencari dan menjaring bibit bibit baru pemain potensial.
kalau pb jarum merupakan pemain potensial